Dan kita sudah terhubung dengan Dimas Wahyu Pratama, warga negara Indonesia yang merupakan kru kapal Diamond Princess yang saat ini berada di Yokohama, Jepang.
Selamat malam, Dimas.
Ya, selamat malam.
Dimas, bagaimana kondisi Anda dan 68 kru kapal Diamond Princess di sana?
Alhamdulillah semua sehat.
Kami semua sehat di sini.
Kami semua sehat di sini.
Oke, Anda dan teman-teman sempat mengirim beberapa tulisan melalui gambar.
Apa sebetulnya yang menjadi permintaan Anda dan 68 WNI lainnya, Dimas dan juga Wayan?
Baik, kami hanya.
Menginginkan kami bisa dievakuasi.
Karena terlalu bahaya kalau kita lama-lama di sini.
Karena virus kita tidak ada yang bisa melihat.
Semakin hari semakin bertambah.
Bapak Presiden Jokowi segera.
Itu saja lah.
Oke, Dimas, Anda dan teman-teman WNI lainnya.
Menolak dievakuasi memakai kapal laut.
Apa sebetulnya alasannya?
Kayak kapal itu terlalu lama.
Sama itu memakan waktu.
Jadi kalau 4 itu sama saja kita sudah.
Alangkah baiknya kalau.
Masalah bagi kami yang.
Ya, itu harapan kami.
Oke, Dimas dan juga Wayan.
Persediaan logistik di sana itu bagaimana?
Apakah kemudian persediaan logistik dan kebutuhan di kapal itu masih tercukupi sampai saat ini bagi kalian dan semua yang ada di kapal sana?
Lalu meneker makanan.
Buat kru passenger yang diisolasi kemarin-kemarin.
Ya, komunikasi Anda dan juga teman-teman WNI lainnya dengan KBRI di Tokyo ini bagaimana?
Ya, kami sudah menyampaikan.
Keluh kesah kami kepada KBRI.
Belum juga.
Kapan keputusan sampai saat.
Evakuasi kapan?
Kapan? Kami belum.
Oke, jadi belum ada informasi kapan Anda dan juga WNI lainnya bisa dievakuasi dari kapal Diamond Princess, begitu?
Dari KBRI belum memberikan informasi itu?
Belum, belum sama sekali.
Oke, komunikasi antara keluarga dengan teman-teman WNI di kapal sana bagaimana?
Apakah kesulitan atau memang komunikasinya bisa lancar nih, Mas?
Menyediakan.
Kemarin ya diisolasi.
Semua kru dapat free.
Dan sampai sekarang.
Oke, Dimas, terakhir apa yang ingin Anda sampaikan ke pemerintah?
Mungkin pelan pelan menyampaikannya sehingga pemerintah kemudian bisa mendengar.
Suara hati Anda dan juga teman-teman WNI lainnya yang ada di sana.
Mewakili semua kru Indonesia.
Yang saat ini negatif.
Kami minta segera di.
Karena semakin hari.
Kita nggak mau.
Dan kita tuh.
Juga warga negara.
Ingin banget.
Oke, berarti Anda.
Anda berdua dan juga.
WNI lainnya ingin segera dievakuasi gitu.
Langkah konkret dari pemerintah untuk mengevakuasi.
Kalian itu seperti apa.
Kalau bisa jangan menggunakan kapal laut begitu kira-kira ya.
Oke, terima kasih sekali Dimas Wahyu Pratama dan juga Wayan.
Yang merupakan warga negara Indonesia.
Saat ini menjadi kru dari kapal Diamond Princess.
Semoga semuanya sehat-sehat dan bisa.
Ada kejelasan kapan semuanya bisa dievakuasi dari
Kapal Diamond Princess dan kembali ke tanah air.